Beralih ke informasi ke Bali, Saudara, jenazah Putu Satria Ananta Rastika
Siswa Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran yang tewas dianiaya seniornya tiba di Bali.
Jenazah sementara dititip di RSUD Klungkung sambil menunggu upacara pemakaman.
Jenazah siswa STIP Putu Satria Ananta Rastika disambut isak tangis keluarga saat tiba di RSUD Klungkung.
Menurut keluarga korban, jenazah dititipkan sambil menunggu upacara kremasi atau ngaben.
Yang menurut rencana dilaksanakan pada 11 Mei nanti.
Keluarga Putu Satria masih terpukul atas kematian anaknya yang tak wajar yang diduga akibat dipukul seniornya.
Karangan bunga duka cita tampak berjejer di rumah duka Desa Gunaksa, Kecamatan Dawan, Klungkung, Bali.
Untuk upacara lanjutan pengabenan masih akan dilakukan.
Orang tua Putu Satria bercerita bahwa keinginan bersekolah di Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran merupakan cita-cita korban sejak dulu.
Kini akibat perlakuan seniornya membuat anaknya meninggal sia-sia.
Baru ditelepon dari suruh jemput istri, karena istri tidak bisa berdaya dengan tidak berdaya, ajak pulang. Nah, istri yang kasih tahu saya kabar.
Anak meninggal. Ya, Pak, kalau Ya. Pokoknya anaknya baik. Menurut teman-teman juga pengakuannya baik, suka berorganisasi lah.
Terus memilih sekolah tinggi PTIP ini kemudian gimana?
Oh, dari kemauannya dia. Iya. Dia.
Saudara, Kementerian Perhubungan kini tengah membentuk tim investigasi internal yang telah bekerja untuk mengevaluasi kasus kekerasan di STIP Jakarta.
Personil pengasuh dan pengawas juga ditambah.
Sekolah pelayaran negeri di bawah naungan Kemenhub itu.
Tim investigasi internal yang juga sudah mulai bekerja untuk mengevaluasi kasus kekerasan di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Dan bagaimana kaitannya dengan pola pengasuhan yang ada.
Sekolah juga telah menambah personel pengasuh atau pengawas yang ditempatkan di area sektor pendidikan meliputi area kelas.
Serta area toilet sektor pendidikan.
Dan mengoptimalkan peran pembimbing akademik serta perwira pembina taruna untuk memberikan pendampingan.
Ya.
Saya mohon dari pihak polisian untuk menggali lebih jauh keterangan.
Biar saya rasa tidak mungkin dilakukan satu orang.
Aku
Di tengah duka yang tengah melanda,
Ayah Putu Satria Anantarastika, korban pembunuhan di Taruna Sekolah Tinggi Pelayaran oleh seniornya,
Menaruh harap agar kasus kematian buah hatinya ini diusut tuntas.
Dan tersangka mendapat hukuman yang setimpal dengan tindakannya.
Dari hasil gelar perkara, polisi menetapkan satu tersangka kasus penganiayaan berinisial TRS.
Tersangka menganiaya korban usai berkegiatan di kampus.
Penindakan yang dilakukan ini menggunakan kekerasan tangan kosong.
Tidak menggunakan alat, tidak menggunakan alat, jadi pemukulan dengan tangan kosong.
Tapi tindakan kekerasan eksensif ini ya menurut saya ini sangat tidak boleh dan kemudian berakibat fatal. Tersangka tunggal di dalam proses atau peristiwa pidana ini.
Kasus kekerasan yang dilatar belakangnya arogansi senioritas bukan kali ini saja terjadi.
Tahun 2017, ada 6 siswa dianiaya senior di kompleks STIP.
Satu siswa tewas dan 5 lainnya harus dirawat di rumah sakit.
Lalu pada tahun 2015 terjadi kasus kekerasan yang sama yang dilakukan di lingkungan sekolah yang mengakibatkan satu orang tewas.
Di tahun sebelumnya, 2014, kasus kekerasan senior juga terjadi.
Korban tewas setelah dianiaya oleh seniornya di sebuah rumah kos.
Kementerian Perhubungan selaku yang mewadahi sekolah ini pun membentuk tim investigasi khusus terkait tindak kekerasan di STIP.
Yang dilakukan oleh seniornya terhadap juniornya.
Tak hanya menginvestigasi tentunya, tapi bagaimana ada upaya preventif.
Sehingga kekerasan yang berujung pada hilangnya nyawa tak lagi terulang.